Baru memasuki bulan Januari 2022, sudah hampir 200 kejadian bencana terjadi di Indonesia.
Hal ini disampaikan oleh Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana Letjen TNI Suharyanto.
Pada rapat kerja dengan Komisi 8 DPR RI pada Selasa siang.
Komisi 8 DPR RI menggelar rapat kerja dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Tadi Pak Obama umroh, salam Om Swastiastu,
Dengan mengagendakan realisasi anggaran tahun 2021, target program kerja BNPB tahun 2021. Supaya setelah 3 bulan 3,5 bulan lagi saya siap kembali Setuju.
Serta laporan penanggungan bencana yang terjadi di Indonesia. Nyatanya kejadian sebenarnya ini adalah
Seperti erupsi Semeru dan juga gempa tektonik di Provinsi Banten.
Dalam paparannya, Kepala BNPB Letjen TNI Suharyanto menyampaikan Sudah dalam bentuk sampah. Siap.
Selama 2021 terjadi penurunan kejadian bencana sebesar 32,4% dibandingkan dengan 2000. Kemudian kami besok juga hari Kamis kami akan ke sana lagi dengan Bapak Wakil Presiden. Seperti juga
Akan tetapi bila dilihat dari dampak dan juga jumlah korban, terjadi peningkatan yang cukup tinggi.
Walaupun ini baru masuk bulan Januari, tercatat sudah ada 190 kejadian bencana. Bencana hidrometeorologi masih mendominasi banjir, menempati urutan pertama yaitu ada 93 kasus.
Kemudian diikuti cuaca ekstrim.
Dan tanah longsor.
Bencana juga menimbulkan penduduk yang terdampak dan mengungsi sebanyak 240.000 jiwa.